Putri Candrawathi didakwa dengan pasal 340 KUHP mengenai pembunuhan berencana dan juga pasal 338 KUHP tentang pembunuhan.
Kuasa hukum Putri, Febri Diansyah mengatakan, dakwaan yang dibacakan gagal menunjukkan fakta-fakta keterlibatan Putri.
Menurutnya banyak fakta-fakta yang kabur dalam tuntutan tersebut, sehingga dirinya yakin mampu membantah tuntutan dalam proses persidangan.
Kalau kita simak baik-baik tadi Bu Putri menyampaikan beliau tidak mengerti dengan dakwaan tersebut.
Jadi penjelasan jaksa penuntut umum yang panjang lebar tampaknya juga tidak mampu untuk menjelaskan secara konkret.
Apa sebenarnya dugaan perbuatan-perbuatan Bu Putri sampai ia harus diancam hukuman mati?
Pasal 340 subsidiar 338 itu kan bukan pasal yang main-main ya.
Sementara kami melihat memang fakta-fakta itu disusun secara kabur begitu, ada fakta yang dihilangkan.
Dan cukup banyak kelemahan-kelemahan yang saya pikir bisa kita elaborasi nanti dalam proses persidangan.
Tim kuasa hukum Putri juga menyebut jaksa penuntut umum menyampingkan peristiwa dugaan pelecehan seksual yang terjadi di Magelang, Jawa Tengah.
Hal itu disampaikan tim kuasa hukum Putri ketika membacakan nota keberatan atau
Eksepsi atas dakwaan JPU Senin malam.
Tim kuasa hukum bersikukuh peristiwa pelecehan seksual oleh Yosua kepada Putri benar adanya.
Sebelumnya pada Senin sore, dalam persidangan Putri mengaku tidak mengerti isi dakwaan yang dibacakan oleh jaksa penuntut umum.
Saudara terdakwa, saudara sudah mengerti atas dakwaan dari jaksa penuntut umum tadi?
Mohon maaf yang mulia, saya tidak mengerti akan dakwaan tersebut.
Iya, saya tidak mengerti.
Silahkan dijelaskan lagi, saudara jaksa penuntut umum.
Apa inti dari dakwaan ini?
Sementara kuasa hukum korban Yosua Hutabarat, Komarudin yang hadir di Pengadilan Negeri Jakarta Selatan menampik jika Putri Candrawathi tidak terlibat.
Ia bahkan menyebut Putri turut menyiapkan uang upah eksekusi terhadap Yosua.
Komarudin juga menanggapi eksepsi kuasa hukum Putri Candrawathi.
Ia menyebut justru Putri yang melakukan provokasi terhadap Ferdy Sambo.
Fakta perbuatan dia. Dia mengundang lagi Joshua ke kamar tidurnya. Ini kan tidak lazim.
Perbuatan ketiga, dia menyuap. Menyuap apa namanya itu, saksi-saksi, menyuap LPSK, menyuap lembaga-lembaga lain.
Sampai ke arah istana dia mengutus salah satu ketua komisi DPR.
Nah, kemudian perbuatan berikutnya.
Mengatakan almarhum Joshua kurang ajar.
Kurang ajar itu kan kesimpulan, harusnya ada fakta-fakta. Apa sih kurang ajarnya?
Kurang ajar itu kan kesimpulan, sehingga disimpulkan kurang ajar apa fakta-fakta perbuatannya.
Artinya dia memprovokasi suaminya untuk membunuh.
Komarudin juga mempertanyakan jika benar ada pelecehan, mengapa Putri masih mengundang Yosua masuk ke dalam kamar setelah kejadian di Magelang.
Tim Liputan CNN Indonesia.